Kecelakaan beruntun melibatkan dua bus dan satu minibus terjadi di ruas jalan tol Cipularang Purwakarta Senin sore.
Kecelakaan terjadi diduga akibat sopir bus kurang konsentrasi sehingga tidak dapat mengontrol situasi lalu lintas di depan.
Evakuasi terhadap para penumpang yang terjepit badan kendaraan dilakukan oleh petugas Jasa Marga dan polisi yang dibantu para penumpang.
Sejumlah penumpang yang duduk di bangku bagian depan terjepit setelah bus PO Prima Jasa yang mereka tumpangi menabrak bus lainnya di depannya.
Kecelakaan terjadi ketika kendaraan yang terlibat kecelakaan melaju dari arah Bandung menuju Jakarta.
Kecelakaan berawal saat minibus jenis sport ditabrak oleh bus angkutan umum PO Budiman.
Tak berselang lama, bus angkutan umum PO Prima Jasa menabrak bagian belakang bus PO Budiman yang ada di lajur.
Ini remnya blong.
Yang mana belum? Yang ini remnya nggak ketahan.
Enggak, nabrak Fortuner dulu.
Jadi ini lagi di pinggir, terus ketabrak Prima Jasa.
Oh, lagi berhenti atau
Iya, lagi berhenti di pinggir sini.
Sementara itu para korban kecelakaan, baik penumpang bus Prima Jasa maupun penumpang bus PU Budiman yang dibawa ke rumah sakit.
Kini ditangani tim medis di ruang ICU Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Terdapat 3 orang bus Prima Jasa.
Yang mengalami luka berat dengan luka di bagian kepala dan patah tulang.
Sedangkan 11 lainnya mengalami luka-luka seperti memar dan luka robek.
Perjalanan itu supir busnya emang udah ugal-ugalan.
Nah, dari situ emang udah ngebut banget dari pertama jalan dia.
Bis mana nih yang ngebut-ngebut?
Nabrak pinggiran, mental ke kanan, langsung nabrak bus yang di depan.
Para penumpang korban kecelakaan ini.
Rencananya akan mendapatkan asuransi dari pihak Jasa Marga.
Masing-masing korban luka mendapatkan santunan sebesar 20 juta rupiah. Dian Firmansyah, Purwakarta.